Bagi umat Kristiani, siapa yang tak kenal sosok Pastor Leo Van Beurden?
Seorang misionaris asal Belanda yang mengawali tugasnya ke Indramayu, Jawa Barat tahun 70 silam.
Kini ia sudah menjadi warga negara Indonesia yang menetap di kota Bandung.
Produser lapangan CNN Indonesia Zayul Haq memiliki liputannya untuk Anda.
Nama Pastor Leo van Beurden, OSC, atau yang biasa disapa Pastor Leo,
Begitu akrab di telinga kalangan umat Kristiani, khususnya jemaat Gereja Katedral Santo Petrus Bandung.
Pastor Leo lahir di kota kecil Belanda bernama Kerkdriel 76 tahun lalu.
Di tengah kesibukannya memimpin misa Natal, pastor yang sudah menjadi WNI ini tetap ramah melayani para jemaat.
Pastor Leo masuk ke Indonesia tahun 1970 sebagai misionaris yang diutus dari Belanda.
Waktu itu ia bertugas.
Di Indramayu, Jawa Barat.
4,5 tahun ia bertugas di pantai utara Jawa Barat itu.
Saya kebetulan ikut mengajar di SMP.
Kebetulan di depan hidung saya ada satu kelas penuh 35 murid.
Di antaranya ada waktu itu minimal 25 yang beragama Islam, bukan Katolik.
Nggak ada masalahnya, nggak ada masalahnya anak-anaknya beragama Islam atau Hindu atau Buddha atau Protestan.
Semuanya ikut mendengarkan.
Dari Indramayu, anak keempat dari delapan bersaudara ini pindah tugas ke gereja di Jalan Pandu, Bandung.
Selama 21 tahun, ia menjadi pastor gereja di sana.
Tahun 1999, ia menjalani tugas di Katedral Santo Petrus hingga kini.
Pastor Leo memilih menjadi warga Bandung dan meninggalkan negara kelahirannya di Belanda.
Selain menjadi pastor, alumnus Amsterdam University jurusan Teologi dan Filsafat ini.
Juga menjadi ketua Yayasan Salib Suci yang berkiprah di bidang pendidikan.
Jadi pertama saya ke katedral menjadi pastor kepala, ya, penanggung jawab di sini.
Tapi baru satu bulan saya menjadi pastor kepala di sini.
Saya langsung mendapat tugas untuk juga mengurus sekian banyak sekolah milik keuskupan.
Jadi saya menjadi ketua dari Yayasan Salib Suci.
Yang mempunyai sekolah itu ada di Kerawang.
Ada di Pamanukan, ada di Purwakarta, ada di Cirebon, ada di Jogja, di Kuningan.
Tasik, Garut, pokoknya tersebar di seluruh ya, Jawa Barat bagian Kusuan itu. Ya.
Juga di Kota Bandung itu.
Di mata para jemaat, Pastor Leo adalah orang yang ramah dan baik.
Dia sangat sabar dan juga humble.
Dan juga dia selalu memotivasi setiap umatnya untuk aktif dalam bermasyarakat dan bergereja.
sudah cukup lama
jangan lihat tahunnya deh
ya sepuluh tahunan
Sebentar ya. Aduh, jangan lihat tahunnya.
Deh. Ya 10 tahunan. Karena saya pernah jadi.
Ketua lingkungan jadi dan dia adalah sebagai pastor pelindung beliau.
Di perayaan Natal tahun ini, Pastor Leo berpesan kepada Romo yang muda agar dekat dengan umat, menjadi pribadi berkhidmat yang dipilih untuk melayani, bukan untuk dilayani.
kini di usianya yang tak lagi muda pastor leo berpesan kepada romo yang muda agar dekat dengan umat menjadi pribadi berkhidmat menjadi pribadi berkhidmat
Masih semangat mengajar dan menyampaikan pesan positif kepada umatnya.
Zai Ul Haq, Bandung.